Ini diduga karena cuaca buruk yang terjadi di perairan Selat Bali.
Dua unit kendaraan roda 4 tertimpa truk pengangkut beras di dalam sebuah kapal.
Seluruh penumpang dilaporkan selamat dan ketiga kendaraan sudah berhasil dievakuasi pada Rabu dini hari.
Ya, inilah salah satu unit minibus dan satu unit mobil pick-up yang ringsek tertimpa truk pengangkut beras di KMP Gerbang Samudra 2.
Yang berlayar dari Pelabuhan Gilimanuk menuju Pelabuhan Ketapang.
Hantaman ombak tinggi pada Selasa malam membuat kapal terguncang hebat dan sejumlah tali lasing pengikat truk pengangkut beras putus.
Akibatnya truk tersebut menimpa dua buah mobil.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini karena seluruh penumpang berada di anjungan penumpang di lantai 2 KMP Gerbang Samudra 2.
Yang pasti kapal tadi setelah mengevakuasi kendaraan yang ada, lalu kendaraan yang ketiga tadi dibongkar ke dermaga Angkatan Laut.
Dugaan sementara karena gelombang yang ada di sini.
Karena bulan-bulan ini waktunya ombak pantai, jadi ombak dan gelombang itu cukup tinggi.
Kemungkinan sampai bulan Agustus.